Ketua Majelis Hakim Persidangan kasus pembunuhan Brigadir J Wahyu Iman Santoso.
Dinilai melanggar kode etik dalam tugasnya.
Kuasa hukum Kuat Ma'ruf Irwan Irawan merasa tindakan yang dilakukan Hakim Wahyu.
Merupakan tindakan yang tidak etis untuk dilakukan dalam persidangan.
Di antaranya kata buta dan tuli yang dilontarkan Hakim Wahyu kepada terdakwa Kuat Ma'ruf.
Dan pernyataan Hakim Wahyu tentang kebohongan terdakwa Kuat Ma'ruf yang konsisten.
Irwan melaporkan tindakan tersebut kepada Komisi Yudisial dan Badan Pengawas Mahkamah Agung.
Dikarenakan sikap hakim ketua yang dinilai melanggar pasal 158 KUHP.
Yang berisi tentang larangan hakim memberikan pernyataan salah atau tidaknya terdakwa.
Bahwa hal tersebut sebenarnya tidak etis lah seorang ketua majelis menyampaikan di depan persidangan.
Karena jelas dalam pasal 158 itu dijelaskan dalam KUHAP ya.
Itu disebutkan bahwa hakim dilarang menunjukkan sikap atau mengeluarkan pernyataan di sidang.
Tentang keyakinan mengenai salah atau tidaknya terdakwa.
Ini jelas ada batasan-batasan yang boleh atau tidak dilakukan oleh majelis hakim.
Laporan tersebut kini masih dalam proses verifikasi oleh Komisi Yudisial.
Dan belum bisa dipastikan kapan proses verifikasi akan usai.
Namun pihak Komisi Yudisial memastikan laporan tersebut ditangani secara objektif.
Dan pihaknya menjamin proses ini tidak akan mengganggu jalannya persidangan.
Laporan tersebut nantinya akan melewati dua proses persidangan.
Di antaranya sidang panel yang akan dihadiri oleh tiga orang komisioner.
Dan sidang pleno yang akan dihadiri 7 orang komisioner.
Untuk memutuskan ada atau tidaknya pelanggaran kode etik.
Yang dilakukan Hakim Ketua Wahyu Iman Santoso.
Ya, sidang panel itu tujuannya untuk menentukan ya.
Apakah suatu laporan dari masyarakat itu terkait dengan dugaan pelanggaran perilaku
Hakim itu dapat ditindaklanjuti atau tidak dapat ditindaklanjuti.
Nah, basisnya adalah informasi, bukti, dan keterangan, gitu kan.
Kalau dia dapat ditindaklanjuti, tidak langsung ke pleno.
Tapi kita akan memeriksa dulu.
Di sisi lain, ahli hukum Giri Ahmad Taufik memberikan opini terhadap kedua belah pihak.
Dirinya menilai seorang hakim memang memiliki tugas untuk mencari kebenaran.
Namun penyampaian yang kurang tepat akan menjerumuskan hakim pada pelanggaran kode etik.
sehingga seorang hakim tidak bisa mencari kebenaran
Tidak memiliki sikap independen dan imparsial.
Giri juga menilai keputusan yang diambil kuasa hukum Kuat Ma'ruf merupakan hak yang bisa didapat.
Jika memang dalam persidangan merasa dirugikan.
Dia boleh menggali sedalam mungkin untuk mencari kebenaran material ya.
Kalau pidana ya, tidak hanya formil tapi juga kebenaran material.
Jadi mengklarifikasi fakta, kemudian mengcross mengcross eksaminasi namanya.
Jadi mempertentangkan, mengkonvertin.
Satu terdakwa misalnya dengan terdakwa lain.
Atau pernyataan saksi dengan saksi lain.
Nah, batasannya itu pada perilakunya.
Jadi kode etiknya itu mengatur tentang perilaku.
Cara menyampaikannya itu juga menjadi penting gitu loh.
Kuasa hukum Kuat Ma'ruf menyatakan tidak ada hal yang perlu dikhawatirkan dalam laporan ini.
Karena dirinya menilai laporan tersebut merupakan kritik terhadap proses persidangan yang perlu dibenahi.